Ratas program Cipta Lapangan Kerja digelar Senin siang di kantor Presiden Jakarta.
Presiden membuka rapat dengan menyampaikan beberapa hal terkait rencana program Cipta Lapangan Kerja.
Pertama yaitu terkait pengurangan regulasi yang menghambat terbukanya lapangan kerja.
Kedua, Presiden meminta kepada Menteri Dalam Negeri untuk turut serta membangun perbaikan pola komunikasi.
Antara lembaga pemerintahan di pusat dan daerah.
Presiden juga meminta agar program Cipta Lapangan Kerja ini bisa menciptakan SDM-SDM Indonesia.
Yang unggul dan bisa bersaing di lapangan pekerjaan. Reformasi besar-besaran dalam penyiapan sumber daya manusia.
Sekali lagi reformasi besar-besaran dalam penyiapan SDM. Ini nanti akan menjadi kunci negara kita ini bisa melompat atau tidak bisa melompat. Pembenahan pendidikan vokasi, SMK, Politeknik betul-betul harus tereksekusi di lapangan. Kartu prakerja, sistem manajemen semuanya harus disiapkan.
Sehingga nanti pada saat Januari dikeluarkan betul-betul sistem yang terintegrasi dan berbasis digital.
Mudah dikontrol, mudah dimonitor.